Sebuah gudang pengolahan padi di Blora, Jawa Tengah Senin siang ludes terbakar.
Kobaran api muncul dari mesin penggilingan padi yang ada di dalam gudang.
Kebakaran membuat sejumlah pekerja berhamburan keluar menyelamatkan puluhan ton padi dari dalam gudang.
Proses pemadaman api sempat mengalami kesulitan lantaran titik api berada di dalam gudang.
Diprediksi kerugian akibat kebakaran ini mencapai ratusan juta rupiah.